Tersambung bersama kami melalui sambungan telepon ada dokter atau bidan Yesi Aprilia.
Ini bidan sekaligus penulis, praktisi hypnobirthing serta gentle birth yang siap berbagi cerita dengan kita langsung dari Hong Kong.
Selamat malam waktu Jakarta, Mbak Yesi.
Desi lakukan di media sosial dengan bidan zaman dulu? Oke, jadi kalau bidan zaman now adalah bidan yang mau mengedukasi gitu ya. Jadi aku sih lebih ke arah begini. Jadi maksud saya mengedukasi, dan kebetulan saya sudah mengedukasi.
Saya menggunakan platform sosial media memang untuk membantu menyebarkan edukasi dan knowledge ke para ibu hamil, justru ke end usernya gitu, Mbak Puspa.
Jadi langsung ke end user, tapi kenapa pilihnya adalah media sosial?
Mengapa memilih aktif di media sosial untuk mengedukasi para calon ibu?
Apa banyakan ibu-ibu muda nih yang menggunakan sosial media?
Oh iya jelas, karena sekarang kan udah zaman milenial.
Jadi semua sudah melek teknologi.
Kemudian dan kalau dilihat nggak ada ibu hamil yang nggak punya akun Facebook maupun Instagram gitu ya Mbak.
Jadi dan aku sih cuma berpikir bahwa menurut saya sih kalau misalnya mau berperan untuk menurunkan angka kematian ibu dan menurunkan angka kematian bayi.
Itu bukan hanya programnya yang digenjot.
Tetapi sebenarnya lebih ke.
Harus diedukasi yang end usernya itu yang punya tubuh harus diedukasi.
Karena kalau misalnya diedukasi ibu hamil, maka mereka akan jauh lebih knowledgeable gitu.
Jadi lebih bisa mempertanggungjawabkan kehamilannya dengan baik seperti itu. Sejak kapan?
Oke, sejak kapan Mbak Yesi menggunakan media sosial untuk melebarkan sayap dan juga membantu para ibu lainnya?
Sudah sangat lama ya, berarti 10 tahun bahkan.
Cukup lama, iya. Jadi saya mulainya dari website.
Jadi sebelumnya website vegankita.com.
Jadi saya nulis dulu karena kebetulan saya penulis.
Jadi saya senang nulis.
Kemudian saya tulis dulu di website.
Kemudian melebarkan ke Facebook dan fanpage.
Kemudian ke Twitter.
Habis itu karena sekarang sudah ini lagi sosial media Instagram dan YouTube.
Jadi saya akhirnya ke sana juga gitu.
Materi apa biasanya yang paling banyak engagementnya?
Yang paling banyak interaction ya di social media, Mbak Yesi?
Lebih ke bagaimana cara melahirkan dengan nyaman dan minim trauma.
Karena itu base atau awal dari semuanya sih, the beginning gitu kan.
Jadi lebih ke bagaimana cara ibu menjaga kehamilan dengan baik.
Bagaimana seorang wanita mendapatkan pengalaman.
Yang positif saat melahirkan.
Dan dilahirkan menjadi seorang ibu dan bapak itu yang paling penting.
Mbak Yesi, ini kan judulnya Bidan dan Tantangan Zaman.
Mungkin tidak banyak bidan yang melakukan hal yang sama dengan Mbak Yesi.
Ada beberapa bidan lain yang justru masih berjuang sendiri di desa-desa.
Di daerah-daerah terpencil begitu.
Apa pesan Mbak Yesi agar bidan ini adalah profesi yang akan selalu dibutuhkan oleh masyarakat?
Khususnya untuk ibu hamil.
Bidan itu adalah dari kata midwife, artinya pendamping perempuan.
Jadi tugas bidan adalah nampingin perempuan.
Nggak cuma hanya di hamil dan persalinan.
Tapi sepanjang proses kehidupan perempuan itu dibutuhkan.
Jadi sebenarnya tugas bidan nggak cuma nolong bayi lahir atau nampanin kepala aja.
Gitu, nerima kepala aja.
Kepala bayi lahir gitu tuh enggak.
Tapi gimana Anda bisa mengedukasi.
Gimana Anda bisa berkreasi untuk bisa menjadi sahabat perempuan.
Itu yang paling penting justru.
Jadi nggak boleh merasa berjuang sendiri.
Karena bidan-bidan itu harus semangat dan kreatif dan selalu update ilmu.
Jadi supaya nggak ketinggalan.
Nggak akan ketinggalan dengan profesi lain maksud saya.
Supaya lebih maju lagi kita.
Terima kasih banyak Mbak Yesi Aprilia sudah bergabung bersama kami untuk ngobrol-ngobrol.
Soal Hari Bidan Nasional.